Kasus megakorupsi KTP memang menciptakan guncangan baik bagi parpol maupun DPR.
Karena hampir semua parpol disebutkan menerima kucuran dana iktp.
Belum lagi pimpinan dan anggota DPR yang jumlahnya mencapai 26 orang.
Disebut ikut menikmati uang panas tersebut.
Bagaimana mengawal kasus ini sehingga tidak masuk angin?
Dan menjadi momentum bagi pemberantasan korupsi.
Saya akan berbincang dengan Koordinator Divisi Korupsi Politik Indonesia Corruption Watch,
Mas Donald, terima kasih sudah hadir di CNN Indonesia Newsroom.
Meskipun tadi dibantah oleh Wakil Ketua DPR bahwa sosialisasi revisi Undang-Undang KPK ini.
Tidak ada kaitannya dengan mega korupsi iktp.
Namun ini kita bicara momentum, momentumnya hampir bersamaan.
Apakah memang masuk akalkah jika DPR kemudian gerah dengan kasus iktp ini?
Sehingga akhirnya melakukan, melancarkan berbagai langkah termasuk masalah revisi Undang-Undang KPK ini?
Saya pikir jamak kita lihat.
Selalu terjadi persinggungan antara momentum KPK menangani kasus-kasus yang melibatkan anggota DPR.
Dan perlawanan balik yang dilakukan oleh DPR.
Yang paling sering terjadi adalah upaya melakukan revisi Undang-Undang KPK.
Kalau kita bicara momentum, momentumnya sama sekali.
Kami mendapatkan informasi dari internal DPR bahwa persiapan sosialisasi ini juga sudah dilakukan sejak Desember.
Momentum pada saat KPK mulai sangat aktif memanggil para saksi di dalam kasus iktp.
Termasuk juga Menkumham Yasona Lawli dan banyak saksi-saksi yang lain.
Ada titik kesamaan maju proses penyidikan yang dilakukan oleh KPK dan proses sosialisasi yang dilakukan oleh DPR.
Kalau ini dianggap sebagai proses yang lumrah dilakukan.
Agak janggal karena yang dibutuhkan oleh DPR sekarang adalah menuntaskan undang-undang pemilu.
Sebab itu menjadi kewajiban bagi pembentuk undang-undang sebelum pemilu serentak tahun 2019 yang akan datang.
Jadi ada constraint waktu.
Ini yang sempat ribut juga kemarin, Eva, mau ke Meksiko dan juga mau ke Jerman.
Itu yang paling dikejar sebenarnya.
Tapi justru aneh, badan keahlian DPR justru mempersiapkan revisi undang undang KPK.
Which is itu tidak termasuk dalam rencana prolegnas prioritas 2017.
Jadi kalau sebuah RUU. Sempat muncul.
Bahkan sudah sempat muncul dan akhirnya hilang.
Soal revisi Undang-Undang KPK ini?
Itu sudah berkali-kali muncul sebenarnya jauh-jauh hari.
Tapi yang aneh kan harusnya undang-undang kalau kita mengikuti logika legislasi.
Maka harus disusun dulu apa prolegnas, program legislasi nasional prioritas 2017.
Nah, tentu itu akan dicicil.
Nah, anehnya Undang-Undang KPK tidak masuk prolegnas prioritas 2017, justru prosesnya berjalan.
Jadi saya sulit kemudian menafikan ini ada kepentingan.
Pembentuk undang-undang untuk mencari amunisi melawan KPK melalui kewenangan legislasi mereka.
Untuk menghambat dan mengganggu paling tidak proses hukum pengusutan dan penyidikan kasus iktp.
Yang diduga melibatkan banyak sekali, ada 26 politisi, belum termasuk juga pengusaha.
Dan termasuk juga pihak di level pemerintahan.
Iya, apalagi selain kemudian mewacanakan masalah revisi Undang-Undang KPK.
Ada juga Wakil Ketua DPR.
Fahri Hamzah yang kemudian mewacanakan masalah hak angket.
Meskipun belum ada sih yang menyambut secara positif.
Artinya apakah akhirnya ini menjadi cerminan bahwa mungkin DPR memang merasa diserang?
Dan ingin melakukan serangan balik begitu.
Saya agak kebingungan terus terang, Eva.
Apakah DPR kita benar benar paham apa itu hak angket?
Kalau kita baca Undang-Undang MD 3 secara teliti.
Angket itu adalah hak yang dimiliki oleh dewan untuk menyelidiki kebijakan pelaksanaan dari sebuah undang-undang.
Dan atau garis miring di situ, kebijakan pemerintah yang punya dampak luas.
Yang kemudian bertentangan dengan undang-undang.
Pertanyaannya sederhana, penyidikan kasus korupsi iktp berada di wilayah pro justisia.
Wilayah penegakan hukum.
Mana yang kemudian menjadi domain penyelidikan kebijakan pemerintah?
Karena KPK bukanlah bagian dari pemerintah.
Dan mana yang kemudian menjadi pelaksanaan kebijakan undang-undang.
Kasus iktp bukan pelaksanaan dari kebijakan undang undang yang bertentangan dengan undang undang.
Jadi sebenarnya kalau kita dilihat dari unsur apakah itu hak angket atau tidak.
Sebenarnya jauh sekali.
Jauh dari kata memenuhi kualifikasi sebuah hak angket.
Itu kalau kita bicara dari terminologi paling sederhana.
Jadi saya sebenarnya justru curiga apakah DPR ini benar-benar paham.
Membedakan apa itu hak angket, interpelasi, dan hak menyatakan pendapat.
Dan hak angket khususnya adalah penyelidikan kebijakan pemerintah dan atau pelaksanaan undang-undang.
Ini kan kasus KPK, wilayah hukum.
Kalau seandainya ada keberatan, saya baca di beberapa media online seperti yang disampaikan oleh Fahri Hamzah.
Dia meminta pertanggungjawaban nama-nama yang disebut di dalam iktp.
Karena ini berpotensi mencemarkan nama baik, character assassination.
Seterusnya dan seterusnya.
Apakah dia menjadi lawyer sekarang bagi nama-nama yang disebut?
Kalau itu adalah nama yang disebut, itu kan satu fase.
Nah, itu kan dikonfrontir nanti di persidangan.
Bukan tugas dia juga kemudian untuk menyatakan itu benar atau tidak.
Itu tugas kuasa hukumnya.
Baik, justru yang mungkin yang lebih tepat adalah kemudian melakukan penyelidikan ke dalam orang nama-nama yang disebut. Mungkin.
Saya lebih setuju.
Ada 26 anggota DPR yang diduga disebut nama.
Pisahkan mana yang aktif.
Berani nggak kira-kira BK DPR secara inisiatif memeriksa ketua DPR?
Memeriksa nama-nama yang disebut.
Itu justru upaya mereka secara internal untuk melakukan internal control sendiri.
Nah, saya melihat kan mereka tidak melakukan itu.
Justru punya pretensi lebih kepada wilayah penegak hukum.
Mempertanyakan dan.
Ganggu dan membawa kasus ini ke wilayah politik.
Banyak sekali angket.
Ada angket Senturi juga.
Nggak ada endingnya.
Kita sudah punya banyak angket.
Sudah punya pansus.
Sekarang terakhir juga ada Pansus Pelindo.
Artinya kalau ke pansus.
Tidak perlu sampai ke sana.
Karena ini sudah berada di wilayah penegakan hukum.
Justru harusnya logiknya.
Kalau ada orang di BAP.
Kemudian menyebut satu.
Dan puluhan nama.
Dan kemudian KPK tidak memasukkan nama-nama itu.
Menjadi orang yang diduga terlibat.
Justru harusnya mereka bertanya.
Kok ada orang dipangkas disebut menerima uang?
Tapi tidak disebut namanya dalam dakwaan.
Justru itu harusnya mereka tanya.
Mempertanyakan nama-nama orang yang disebut oleh saksi.
Dan kemudian KPK menyebutnya dalam dakwaan.
Ini logika terbalik dalam proses penegakan hukum.
Baik, kalau kemudian tadi Mas Donald katakan bahwa.
Jangan sampai ini.
Akhirnya digiring ke arah politik.
Karena kita tahu sudah ada begitu.
Meskipun kita belum lihat langkahnya begitu jauh.
Masalah revisi Undang-Undang KPK.
Kemudian ada juga mewacanakan hak angket.
Artinya ini akan ada tekanan bagi KPK.
Bagaimana sebetulnya pemerintah ini harus menyikapinya?
Kalau udah seperti ini.
Kita dalam posisi menagih komitmen Jokowi.
Selaku Presiden RI.
Artinya presiden harus turun tangan.
Betul, ini kan fungsi legislasi.
Dibagi dua, setengah di DPR, setengah di pemerintah.
Kemarin revisi Undang-Undang KPK yang coba dilakukan 2015 kan gagal.
Gara-gara presiden bersikap bahwa.
Tidak mau melakukan revisi undang undang KPK.
Bola panas ini akan berhenti bergelinding.
Kalau Presiden Jokowi menyatakan.
Dia tidak berkeinginan untuk melanjutkan.
Dan menyetujui revisi Undang Undang KPK.
Aneh justru Presiden Jokowi.
Kemudian kalau menyetujui revisi undang undang KPK.
Saat KPK melakukan penyidikan dan membongkar kasus iktp.
Sebab itu kan kontraproduktif.
Dengan impres pemberantasan korupsi.
Dan program-program anti korupsi yang dibangun oleh presiden.
Ini kan menunjukkan di permukaan secara jelas.
Ada anggaran 5,9 triliun rupiah.
Dan kemudian diduga dikorupsi 2,3 triliun rupiah.
Concern Presiden Jokowi itu kan sangat kuat.
Kepada sektor pembangunan infrastruktur.
Nah, harusnya Presiden Jokowi berpikir.
Kalau orang-orang ini terus
Tidak diproses secara hukum.
Maka berbagai macam kegiatan infrastruktur.
Akan potensi juga dilakukan hal hal yang sama.
Dikorupsi, di markup.
Dan kemudian berbagi bagi anggaran.
Untuk kepentingan-kepentingan elit elit politik.
Sejauh mana Presiden harus memberikan pernyataan?
Apakah sebatas masalah revisi Undang-Undang KPK?
Ataukah hal-hal lain yang kemudian termasuk?
Masalah salah satu nama anggota kabinet.
Yang disebut dalam surat dakwaan.
Apakah Presiden juga perlu melakukan gerakan?
Terkait masalah ini.
Saya pikir begini.
Presiden kita harapkan bisa bertindak.
Secara lebih cepat.
Tidak hanya pada posisi setuju atau tidak setuju.
Revisi Undang-Undang KPK.
Kita berharap sebenarnya Presiden Jokowi.
Lebih daripada itu.
Ada konteks di luar revisi Undang Undang KPK.
Soal misalkan saja ada menteri.
Yang bersangkutan disebut juga.
Diduga turut menerima uang.
Kami berharap sebenarnya.
Presiden Jokowi bisa menindaklanjuti.
Dakwaan KPK tersebut.
Pada level mempertanyakan kepada menteri itu.
Atau kemudian bahkan sampai.
Memberhentikan yang bersangkutan.
Dari jabatannya sebagai menteri.
Karena ini kan jangan sampai kemudian.
Presiden Jokowi justru tersandra.
Kabinetnya, padahal perbuatannya.
Dilakukan oleh yang bersangkutan.
Pada saat menjadi anggota dewan dahulu.
Yang bersangkutan kan jadi menteri 2014 sampai sekarang.
Jadi menurut saya.
Jangan kemudian Presiden Jokowi kabinetnya.
Kena getah dengan persoalan ini.
Justru pilihan untuk.
Memberhentikan yang bersangkutan.
Menjadi dari seorang jabatan seorang menteri.
Lebih bagus sebelum masalah ini.
Presiden Jokowi secara kabinet.
Ini tentu akan membuat.
Kondisi akan lebih sulit lagi.
Jadi menurut saya.
Jamur yang mulai tumbuh harusnya dipangkas terlebih dahulu.
Sebelum dia berkembang biak menjadi lebih luas. Gitu.
Baik, lalu bagaimana kemudian?
Peran dari semua pihak.
Agar kita tahu.
Kasus skandal di Indonesia. Kita.
Skandal di Indonesia.
Bukan hal yang baru. Betul.
Tapi banyak sekali skandal yang akhirnya menguap.
Dan orang akhirnya lupa.
Dan melupakan dosa-dosa lama. Bagaimana supaya
Kasus ini kasus yang sangat besar.
Triliun dan ini.
Menurut KPK adalah sejarah terbesar.
Tidak masuk angin.
Tidak menguap dan KPK juga tidak masuk angin.
Satu, kita kan tentu harus melihat dari.
Posisi KPK secara kelembagaan.
Kita tentu berharap.
Publik mendukung langkah hukum.
Yang dilakukan oleh KPK.
Besar untuk memperbaiki.
Lembaga negara secara.
Utuh. Mengapa demikian?
Problem di pemilu.
Kita selalu dihadapkan dengan permasalahan.
DPT. Di berbagai
Macam kasus kita juga dipermasalahkan.
Dengan identitas penduduk.
Jadi menurut saya kalau.
Sistem kependudukan ini selesai.
Maka akan menyelesaikan banyak.
Masalah. Jadi menurut saya.
Ada posisi di mana.
KPK harus didukung.
Untuk bisa secara lebih maksimal.
Menangani orang-orang yang disebut di dalam.
Dakwaan yang bersangkutan dan kita.
Yang dihadirkan oleh KPK bisa.
Memperkuat keterangan dan dakwaan.
Yang sudah dibacakan oleh KPK.
Minggu yang lalu. Itu di sisi.
KPK. Di sisi publik menurut saya.
Publik juga harus mendukung.
Upaya dan melawan.
Upaya pelemahan yang terus dilakukan.
Oleh politisi Senayan dan.
Orangnya sama kok, orangnya itu-itu.
Saja kira-kira. Sudah malang.
Melintang sering dan berkali-kali.
Disebut terlibat di dalam.
Berbagai macam kasus-kasus korupsi.
Saya yakin dan percaya.
Bisa diproses, akan menyelesaikan banyak masalah.
DPR yang dianggap korup.
Global Corruption Barometer baru saja menaruhkan.
DPR sebagai lembaga negara.
5 tahun berturut-turut sebagai
Lembaga yang terkorup.
Ini kan ironis.
Salah satu wakil pimpinan.
DPR itu Fadlizon adalah presiden.
Dari GOPAC, Go Parliament Anti.
Corruption. Ini kan malu.
Justru orang yang berkali-kali di Twitternya.
Mendorong revisi undang undang KPK.
Ini menurut saya ironis kalau kita.
Melihat fenomena yang terjadi.
Saat sekarang ini. Dan.
Yang kemudian ya menurut saya harus.
Berjejer, berbaris untuk.
Penyidikan kasus korupsi iktp ini.
Agar tidak menguap. Dan.
Di sisi lain, menurut saya presiden.
Harusnya memastikan bahwa.
Revisi Undang-Undang KPK.
Mengapa demikian? Kalau tidak kan.
KPK akan tengok kanan, tengok kiri.
Juga melihat kondisi.
Mereka ditarik kepada isu politik.
Ada ancaman serius.
Ancaman terkait dengan kewenangan.
KPK yang akan dipangkas.
Dan kalau tidak ada garansi.
Dari pemerintah untuk itu, tentu KPK juga.
Akan was-was. Kalau ada.
Mereka KPK akan bisa lebih fokus untuk.
Bisa menangani dan membongkar kasus ini.
Ke aktor intelektual sesungguhnya.
Baiklah, Mas Donald Faris, Koordinator.
Divisi Korupsi Politik Indonesia.
Corruption Watch. Terima kasih.
Sudah hadir di CNN Indonesia Newsroom.